Bantulah Ger Prabu.
Jadi apa yang harus hamba lakukan untuk menembusnya?
Untuk menebus semua kesalahan Ger Prabu.
Nger Prabu harus melakukan.
Kau sudah belajar ilmu Balung Wesi tingkat 1.
Musuh-musuh Pajajaran tidak bisa dianggap enteng.
Kau harus menambah ilmumu.
Dengan menguasai ilmu Pupul Bayu dan Walung Besi tingkat tinggi.
Kau akan bisa mengalahkan mereka.
Baiklah, kakek guru.
Kau istirahatlah dulu.
Akhirnya, kau turunkan juga ilmumu kepada Nimas Rara Santang.
Kalau boleh aku tahu, Guru.
Dari sekian banyak manusia.
kenapa kau memilih aku
Kenapa kau memilih
kenapa kau memilih aku
kenapa kau memilih aku
kenapa kau memilih aku
kenapa kau memilih aku

Sedangkan aku sangat mengerti.
Kau sangat pemilih orangnya.
Rara Santang akan menjadi pendekar yang hebat.
Pendekar yang mampu melahirkan orang-orang yang disegani.
Dan mampu menjaga perdamaian di bumi ini.
Di mana para siluman itu?
Kenapa pada saat kubutuhkan?
Wahai siluman busuk, keluarlah.
Kenapa kau ganggu tidurku, Dewi Samudra?
Di mana para siluman itu?
Datangkan mereka padaku.
Kau pikir aku budakmu?
Cari aja sendiri.
Berani kau menantang perintah.
Nyai Ratu.
Apa kau tidak apa-apa?
Rukmi, aku lupa bahwa tanah gunung ini adalah kekuasaannya.
Kita bisa celaka kalau kita bertarung di tanah ini.
Kita pancing dia untuk bertarung di udara.

ada tujuh tahun sudah masuk kehidupan allah
Aku
Kalau saja aku tidak membutuhkan tenaga, sudah kuhabisi kau.
Ampun Nyai Dewi, tolong lepaskan aku. Aku berjanji akan patuh padamu. Sekarang.
Cepat kau datangkan para siluman. Sendika, Nyai Dewi.
Siapa yang mengganggu pestaku dan membawaku ke sini?
Aku membutuhkan energi kalian.
Untuk meningkatkan kekuatanku.
Resi telah menyelamatkan hamba.
Ini semuanya siloka, Nger Prabu.
Hanya gambaran, Ger Prabu.
Aduh, Dewata Agung.
Nger Prabu telah melakukan kesalahan.
Pusaka Ciung Wanara dan Kujang Kembar ini, Nger Prabu.
Menggunakannya, Nger Prabu.
Kenapa Nger Prabu?
Menggunakan pusaka-pusaka ini.
Dengan amarah yang mengikuti hawa.
Nafsu, Ger Prabu.
Dewata Agung.
Pusaka Ciung Wanara dan Kujang Kembar ini.
Tong dibawa.
Ku amarah Nger Prabu.
Segala bencana yang menimpa Pajajaran.
Ini akibat ulah Ger Prabu.
Yang harus hamba lakukan untuk menembusnya?
Untuk menebus semua kesalahan Ger Prabu.
Nger Prabu harus melakukan.
Keluh kesah rakyat.
Sebuah kejahatan, Ger Prabu.
Tapi ingat.
Sekalipun Ger Prabu terdesak nyawa taruhannya.
Jangan menggunakan kesaktian.
Paham, Ger Prabu.
Ger Prabu harus memindahkan kota raja ke tempat lain.
Jangan membuka lahan baru, Ger Prabu.
Ger Prabu harus.
Memindahkan kota raja.
Ke tempat kerajaan.